Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Newsroom dan kita ke informasi selanjutnya.
Pandemi COVID-19 menurunkan daya beli masyarakat.
Dampaknya industri retail ikut tergerus.
Bagaimana membangun optimisme pertumbuhan industri retail di situasi tak menentu seperti sekarang.
Kita sudah tersambung dengan sambungan Zoom dengan Ketua Aprindo Roy Nicholas Mande.
Selamat sore, Pak Roy.
Ya, terima kasih Pak Roy.
Ya, salam sehat Pak. Terima kasih.
Sudah bergabung dengan kita sore ini, Pak Roy.
Langsung saja Pak Roy, kita diskusikan topik kita sore ini soal industri retail.
Kita ingin konfirmasi, betulkah di situasi sekarang hari ini industri retail semakin terpuruk, Pak Roy?
Atau apa catatan Anda soal ini?
Baik, terima kasih.
Industri retail sama seperti industri lainnya.
Dalam masa pandemik ini juga terdampak.
Signifikan dan memprihatinkan.
Kita ketahui ketika pandemik mulai satu tahun yang lalu,
Kita semua sebagai masyarakat.
Sebagai setiap kita yang beraktivitas tentu harus menghindari dan menjaga kesehatan.
Menghindari COVID dan menjaga kesehatan kita.
Nah, kalau di retail, justru yang harus sebenarnya dijaga adalah supaya kita tetap dapat berusaha.
Atau tetap dapat beroperasi.
Tapi kita tahu bahwa semasa pandemik.
Kita terhadang dengan berbagai sebutan yang sekarang disebut PPMK.
Pada saat lalu disebut PSBB.
Jadi PSBB dan PPMK inilah yang membuat juga kita harus terdampak ya.
Akibat selama pandemi ini.
Nah, kita tahu bahwa sepanjang tahun 2020 ketika pertumbuhan ekonomi kita minus di
Pertumbuhan retail kita juga berada pada titik nadir selama 2 dekade kita ini.
Kita perhitungkan dari berbagai tipe retail modern yang ada di anggota-anggota Yaprindo seluruh Indonesia.
Kita lihat bahwa saat ini mulai ada perbaikan.
Mulai ada perbaikan ketika ada dua hal yang menjadi mengemuka.
Yaitu yang pertama, PSBB itu sudah digantikan menjadi PPMK mikro. Ya.
PPMK ketat atau PSBB atau apa pun sebutannya lockdown.
Parsial atau apa pun juga yang pernah terjadi di berbagai kota di Indonesia.
Sekarang sudah disebutkan menjadi PPMK mikro.
Nah, ini sangat mendukung ya.
Poin pertama, sehingga diharapkan ada perbaikan kinerja.
Kemudian game changer yang kedua adalah vaksin.
Vaksin ini meningkatkan semangat atau kepercayaan konsumen untuk optimisme kembali lagi untuk berbelanja.
Khususnya untuk golongan menengah ke atas.
Sementara yang menengah ke bawah sangat apresiasi ketika pemerintah akan terus dan meneruskan yang namanya bantuan langsung tunai.
Sehingga ini dapat memperbaiki atau juga menjaga daya beli konsumen Indonesia.
Nah, ini dua hal inilah yang berharap banyak kita di tahun 2021 akan lebih baik dari tahun 2020.
Oke, artinya saya simpulkan sementara bahwa kemudian pergerakan masyarakat yang terbendung oleh situasi pandemi seperti sekarang ini yang membuat tergerusnya industri retail.
Ditambah juga dengan adanya vaksinasi program secara nasional yang sedang berlangsung.
Stimulus lain apa kira-kira Pak Roy yang membuat pertumbuhan ini bisa lebih optimis?

Permenkes nomor 9 tahun 2020, 1 April. Sektor kedua adalah retail modern.
Untuk tetap beroperasi tentunya dalam masa yang tidak perform sekarang ini, tidak produktif, kita berharap adanya bantuan ataupun juga relaksasi, harmonisasi dari pemerintah.
Misalnya yang kita masih harapkan adalah dana N untuk retail modern, dana pemulihan ekonomi nasional.
Yang prioritinya sampai hari ini memang belum sampai menyentuh sektor hilir.
Anggota-anggota kami masih kesulitan untuk mengakses kepada bank-bank yang sudah disalurkan oleh koordinator pelaksana ekonomi nasional.
Dan sampai hari ini masih terbentur dengan istilah juklak, juknis, atau mungkin belum dianggap sebagai priority.
Kemudian yang kedua kita berharap karena memang kita sudah menggunakan dana cadangan, dana yang untuk kita pergunakan bagi ekspansi retail sebagai dasar pertumbuhan industri retail.
Maupun juga pertumbuhan konsumsi.
Sekarang kita sudah pakai sebagai dana operasional karena kurangnya transaksi, sangat rendahnya transaksi atau konsumsi masyarakat.
Kemudian SPG, ya, penjaga gudang dan tenaga kurir, ya, delivery dan lain sebagainya.
Yang kita masih harapkan karena memang saat ini belum tersentuhkan.
Dan yang terakhir adalah adanya kondisi di mana kita bisa berharap adanya kelonggaran dalam hal biaya listrik atau biaya operasional yang menyangkut dengan operasional retail modern.
Ya, tiga hal ini yang kita masih harapkan berkaitan dengan bantuan untuk kita tetap eksis, tetap beroperasional dalam mendukung konsumsi rumah tangga.
Bagi pembentukan ekonomi kita dan juga sebagai penyokong kebutuhan rumah tangga, kebutuhan pokok, dan kebutuhan sehari-hari bagi masyarakat.
Oke, Pak Roy, yang akan kita jelang ini kan ada Lebaran nih.
Ada momentum momentum tertentu yang mungkin juga bisa menumbuhkan daya beli masyarakat.
Ini seberapa besar ini pengaruhnya untuk pertumbuhannya di retail ini, Pak Roy?
Ada tidak korelasinya? Cukup signifikan atau sedikit saja berpengaruh?
Ya, kita masih punya.
Optimisme ya untuk lebih baik daripada masa bulan suci Ramadan tahun lalu dan juga Lebaran.
Karena tahun lalu ketika baru mulai awal April COVID di Indonesia secara nasional, secara menyeluruh di berbagai kota.
Setelah diumumkan tanggal 3 Maret sudah masuk di Indonesia.
Nah, di bulan April Mei itu banyak status yang lockdown.
Lockdown itu yang artinya memang mal dan retail tidak bisa beroperasi.
Karena masa itu adalah saat penyebaran yang tertinggi.
Nah, kita ketahui sekarang positive rate kita sudah rendah ya.
Dan kondisi tingkat kesembuhan kita meningkat drastis.
Jadi berharap tentunya apalagi adanya game changer terhadap pengadaan vaksin yang semakin meluas.
Nah, ini berharap bahwa Lebaran ini tentunya lebih baik ya.
Kita lebih beroptimis di Lebaran ini.
Paling tidak kalau kita kemarin.
12,4. Jadi masih kontraksi positif tapi masih dalam keadaan minus.
Nah, kita harapkan pada saat ini, Lebaran tahun ini, kita lebih baik.
Karena ekonomi sudah mulai.
Bergerak dan yang dirumahkan.
Sudah mulai bekerja dan lain sebagainya, maka dimulai tengah paruh.
Semester kedua kita sudah mulai positif. Jadi diharapkan di Lebaran ini tentunya lebih baik daripada tahun yang lalu.
Oke, skemanya sudah ada.
Begitu ya harapan-harapan itu.
Walaupun kemudian masih kita.
Situasinya akan kembali sebelum masa pandemi.
Tidak apa-apa ya Pak Roy ya kalau optimisme itu dibangun.
Dari sekarang agar pertumbuhan.
Di industri retail ini semakin baik.
terima kasih pak roy sudah bergabung dengan kita sore ini
Terima kasih, salam sehat buat kita semua.
Semua.